Mulai dibangun sejak bulan April tahun 2021 lalu,
Pusat latihan sepak bola khusus usia muda Asiop ini.
Memiliki dua lapangan sepak bola dengan ukuran dan rumput sintetis sesuai standar FIFA.
Berdiri di atas lahan seluas 3 hektar di Sentul, Jawa Barat,
Tempat ini juga memiliki lapangan untuk latihan penjaga gawang dan conditioning untuk para pemain.
Fasilitas penunjang seperti ruang ganti, klinik kesehatan,
Ruang kelas untuk membahas taktik dan strategi permainan.
Hingga tempat fitness juga ada di sini.
Harap bisa bawa sampai ke Liga 1. Ya. Pusat pelatihan Akademi Sepak Bola Asiop ini akan membina pemain muda mulai dari usia 8 hingga 16 tahun.
Tim pelatih kemudian akan memantau pemain-pemain dengan bakat dan kemampuan yang menonjol.
Untuk dipilih masuk ke kelompok
Elit. Saya pikir ini hal yang luar biasa dan mudah-mudahan makin banyak apa yang sudah dilakukan oleh Asiop ini.
Juga dilakukan oleh penggerak-penggerak sepak bola lainnya.
Targetnya tentunya untuk bisa kita menyediakan sarana latihan yang terbaik buat putra-putra di Indonesia ini.
Kita akan saring dari beberapa daerah.
Sehingga kita mendapatkan pemain-pemain hebat.
Untuk mencapai ambisi mencetak pemain-pemain muda berkualitas,
Akademi Sepak Bola Asiop juga menerapkan kurikulum pelatihan yang jelas.
Serta akan mendatangkan direktur teknik dari Spanyol.